Bayarin ke masjid kemarin.
Lu kenapa sih?
Emak jahat sama Tati.
Emak ke pasar ngajak Mbak Yati sama Mbak Surti.
Tati nggak diajak.
Mereka dibeliin mukena, Tati.
Kan tempo hari mak udah beliin lo mukena baru.
Lagi nyari karpet ya, Bang?
Mau model yang apa?
Yang kecil aja.
Yang harganya murah ada nggak?
Oh, ini Bang, ada Bang.
Buatan dari Turki.
Ini yang paling murah di sini.
Harganya 500.000, Bang.
Kalau 200 ribu bisa nggak?
Itu udah yang paling murah di sini.
Kalau yang 200 ribu ada nggak?
Aduh, maaf bang, nggak ada.
Ini yang paling murah di sini.
Abang, ojek dong.
Uang kertas baru nih Bang buat lebaran.
Mbak Tati tadi nggak sekalian dibeliin, Mak.
Kalau Potati.
Tahu, kita berdua.
Jadi nggak enak.
Betul kan, Mbak Surti?
Tati udah emak beli mukena kemarin sebelum bulan puasa. Oh.
Sekarang.
Ke situ sih, Om?
Eh, anak kecil, gak usah ngajarin orang tua lagi main.
Mau ganggu aja.
Bukan main sono yang jauh.
Cari karpet.
Mau lebaran gini, harganya gila-gilaan.
Cuma 5.000, Kang.
Yang buat duduk-duduk sambil nontonin monyet makan pisang.
Abang tadi habis nukerin uang baru di bank.
Nukernya di depan sama calo.
Saya punya kok uang kertas di rumah.
Ya, telat ketemunya berarti.
Kan kalau mbak, saya nggak perlu kasih komisi.
Saya mau nanya, tahu rumah Babe Naim kagak?
Lo mau ke rumah Babe Naim?
Ojak mana, Tis?
Saya nggak tahu, Pur.
Pas saya nyampe sini ojak nggak ada.
Lagi antar penumpang.
Mana gue udah mau pulang juga.
Kamu masih siang begini pulang.
Tisna, pulang ke Semarang.
Bukan pulang ke kontrakan.
Mau pulang kampung ke Semarang.
Jemput ke rumah.
Emangnya mau ke mana?
Oh, mau ke pasar.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Main catur yuk.
Aku nggak bisa mainnya.
Yaudah deh, masuk.
Kembalinya ambil aja, Pak.
Sekali lagi terima kasih ya, Mak.
Saya juga makasih ya, Mak.
Mak kabarin ya. Ya udah, saya pulang dulu ya, Mak. Surti juga ya, Mak. Ya. Mak!
Ma dari mana? Dari pasar, Mbak Tati. Ini tadi saya sama Mbak Yanti dibeliin mukena buat Lebaran.
Ya kan, Mak? Tati, pulangnya bareng Mak nggak, Tat? Tati!
Heh, Din, bangun lu.
Nya, Udin barusan ngimpinya. Ngimpi apaan lu? Ngimpi ketemu cewek cakep. Ah, udah.
Lu ke masjid nih, bayarin zakat fitrahnya. Kagak usah, Nyak. Zakat fitrahnya Maudin udah.
Bayarin ke masjid kemarin.
Lu kenapa sih kagak mau pulang bareng sama emak?
Emak jahat sama Tati. Jahat bagaimana? Itu tadi.
Emak ke pasar ngajak Mbak Yanti sama Mbak Surti. Tati nggak diajak. Mereka dibeliin mukena, Tati enggak.
kan tempoh hari mak udah beliin mukena baru